Saya Amin dari Bandung juga.
Aduh, atuh sama-sama orang Sunda.
Sudah lama tinggal di Jakarta?
Baru semenjak Kang Bahar meninggal, saya nggak ada kerjaan lagi di Bandung.
Terus saya pindah ke Jakarta.
Abah kenal gak sama Kang Bahar?
Nggak kenal. Siapa Kang Bahar teh?
Ada, Mas, setengah juta.
Bentar, Mas, ya.
Oh, ya udah gue ke sana.
Oh ya udah. Oke.
Maaf ya Mas, saya mau ketemuan sama teman saya dulu.
Besok bisa balik lagi ke sini gak?
Abang Pur, bisa antar beta dengan sayang ke pangkalan tidak?
Kalau Abang Tisna bisa juga.
Pak, entis ngejek dulu ya.
Jangan ngetawain nama orang atuh.
Nama kamu juga nggak bagus-bagus amat.
Ya udah, Bapak di sini dulu aja ya.
Tisna, hati-hati ya kalau kerja itu yang benar.
Yang serius, jangan main-main.
Dalam hal sekecil apa pun, pekerjaan itu harus dilakukan dengan sungguh-sungguh.
Kata abah saya juga.
Penumpangnya udah nungguin.
Jak, aku punya usul nih buat kamu.
Biar target kamu tercapai, lebih baik kamu cari customer korporasi deh.
Perusahaan gitu. Kalau perusahaan biasanya beli motor minimal lusinan.
Nanti saya cari.
Makan di DPR lagi yuk.
Iya, insya Allah, Mai.
Bang, anterin saya ke jalan Kecapi ya.
Maaf, Mbak, saya bukan tukang ojek.
Oh, maaf Bang, saya kira tukang ojek.
Abis gayanya mirip tukang ojek sih.
Bang Tisna.

Eh, eh, eh, eh.
Amin.
kita dua atas
Nasi uduk sama semur tahu satu.
Kok tahu? Tahu dari siapa?
Saya Amin dari Bandung juga.
Aduh, atuh sama-sama orang Sunda.
Sudah lama tinggal di Jakarta?
Baru semenjak Kang Bahar meninggal, saya nggak ada kerjaan lagi di Bandung.
Terus saya pindah ke Jakarta.
Abah kenal gak sama Kang Bahar?
Nggak kenal siapa Kang Bahar teh?
Pur, kamu teh kenapa? Dari tadi ketawa terus.
Lucu aja lihat bapak lu, Tis.
Emangnya bapak saya pelawak apa yang harus kamu ketawain?
Masa enggak? Coba kalau bapak kamu saya ketawain, kamu marah enggak?
Kalau lu kesel sama gue, berarti gue juga kesel sama bapak lu.
Emangnya bapak saya salah apa, Pur?
Harusnya kamu teh seneng bapak saya nasehatin kamu.
Ya tapi jangan nasihatin gue tentang kejombloan gue.
Ya udah, maafin bapak saya.
Kamu lagi kesel ya,
Cuy.
Biar keselnya hilang minum es dawet, cuy.
Buatin satu gelas, tapi nggak pakai lama.
Santai cuy. Lagian kamu kesel sama siapa sih cuy?
Bapaknya Tisna datang.
Tahu nggak lu, John? Ternyata bapaknya Tisna itu lebih parah dari
Semua orang dinasehatin, termasuk gue. Sebel gue.
Sabar cuy, nggak baik ngomongin orang tua temen.
Lu belain bapaknya Tisna?
Enggak, cuy. Es dawetnya nambah ya.
Sobat tiap hari kesel.
Bapaknya Kang Tisna tinggal di rumah.
Enggak, Pak. Lagi nongkrong di warung Pomumun.
Kamu.
oh pak sofyan
oh pak sofyan
Jak.
oh pak sofyan
oh pak sofyan
Yuk.
Yuk.
kamu udah lama jack
Ngojeknya kenapa nggak libur aja hari ini?
Ajak bapaknya jalan-jalan.
Kalau ke Monas.
Saya tahu jalannya, Pak.
Kalau ke Ragunan sama ke Ancol.
Saya belum pernah ke sana.
Mumpung belum pernah.